Dia pasti bingung sekali ya Allah. Maafin Papa ya, Nak. Maafin Papa.
Oh iya Mas, aku ada meeting. Dan aku juga harus nyiapin berkas-berkasnya kan, karena aku juga harus pelajarin dulu.
Tapi aku rasa aku batalin aja ya.
Aku mau jagain kamu di sini, ya.

Ren, aku sepertinya nggak bisa datang ke kantor.
Kamu bisa untuk bawa berkas sama bahan buat meeting nanti nggak, supaya aku bisa pelajarin dulu di sini.
Baik, Bu, nanti saya ambilkan berkasnya ke kantor, terus langsung saya antarkan ke rumah sakit, Bu.
Terima kasih banyak ya.
suster mana ya
Untuk saat ini.
Pasien belum sadarkan diri.
Sebaiknya jangan diganggu dulu.
Baik, Pak, kalau gitu saya permisi dulu ya.
Aku juga gak pernah ngerasa.
Kamu ngerepotin aku.
aku malah senang
Bukan maksud aku, bukan.
Senang dengan melihat keadaan kamu seperti ini, Mas.
Cuma ngerasa akhirnya aku berguna buat kamu.
Karena biasanya sehari-harinya.
Kamu melakukan apa pun itu sendiri.
Dan kamu gak mau aku bantuin.
Tapi mungkin dengan cara seperti ini.
Tuhan ngasih tahu ke kamu.
Kalau kamu memang tidak bisa hidup sendiri, Mas.
Apa pun yang kau punya sekarang.
Itu akan terkalahkan sih, Mas.
Karena kamu punya istri.
kamu punya istri
Sampai tua nanti yang akan ngurusin kamu pasti istri kamu.
Udah malem.
Kakinya.
Jenggot.
Saya nggak bisa berdiri.
Saya nggak bisa berdiri, Din.
Jalan itu yang cepat.
Saya kelamaan di sini.
Udah tua kan?
Mau pakai tongkat aja nggak?
Kamu itu kalau minta tolong.
Itu yang manis.
Andini Karisma Putri.
Gak pernah nurut.
Apa kata suami dari dulu.
Masih bikin aku deg-degan.
udah punya cucu
anak udah besar
Udah punya.
Cucu.
Anak udah besar.
Masih pakai deg-degan.
Biar nggak nyusahin.
Selalu temenin aku ya.
Selalu di samping aku ya.
Sampai tua nanti.
Saya booking buat 6 orang ya.
Akhirnya dapet juga.
Jadi di restoran Royal Garden kan?
Ya udah aku siap-siap ya, Ma.
Nanti kasih tau papa.
Iya, nanti mama ngomong sama papa ya.
Sama satu lagi, Ma.